Adrian Alam, remaja berusia 16 tahun ini hanya dapat terbaring lemah.
Dengan kondisi tubuh yang sangat kurus, layaknya penderita gizi buruk.
Remaja asal desa Totolisi, Kabupaten Majene, Sulawesi Barat ini
Terpaksa tinggal di tenda pengungsian bersama keluarganya.
Setelah gempa bumi melanda Kabupaten Majene pada pertengahan Januari lalu.
Adrian dan keluarga belum berani kembali ke rumah.
Khawatir terjadi gempa susulan.
Selama berada di pengungsian, Adrian hanya berbaring.
Dan mengakibatkan punggungnya mengalami iritasi.
Untuk mengurangi rasa sakit, keluarga memberi selembar daun pisang sebagai alas tidur. Oke, lengkap datamu
Menurut orang tua, kondisi ini berawal ketika Adrian terjatuh saat usianya masih 6 tahun.
Namun Adrian bisa sembuh hingga akhirnya setahun terakhir ini Adrian kembali jatuh sakit.
Pihak keluarga tidak membawa Adrian ke dokter.
Karena keterbatasan biaya dan khawatir Adrian dianggap penderita COVID-19.
Dia pergi hujan-hujan, lalu lecet, jatuh.
Terus katanya sempat sembuh ya?
Sempat sembuh. Lalu sekolah ada 7 tahun lebih, baru begini lagi.
Ini sudah berapa tahun terbaring lagi, Pak?
Satu tahun lebih ya, sebelum corona.
Itu sakitnya apa?
Dokter tidak bilang apa-apa.
Selama berada di pengungsian, Adrian pernah mendapat pemeriksaan medis.
Tapi penyakitnya tidak diketahui.
Petugas yang memeriksa memberi obat untuk iritasi di punggungnya.
Abdi Febriadi, Majene, Sulawesi Barat.